Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Sandiaga Uno akhirnya pamit dari Gerindra.
Di hari kedua Hari Raya Idul Fitri, Sandiaga mendatangi kediaman Ketua Harian Partai Gerindra,
Sufmi Dasko Ahmad dan membawa sepucuk surat.
Hal ini disampaikan Sandiaga Uno di rumah dinas Wakil Ketua DPR dari Gerindra Sufmi Dasko Ahmad.
Di hari kedua Lebaran Minggu 23 April sore.
Sandi mengaku setelah berbincang empat mata dengan Dasco, Sandi mohon pamit.
Pengunduran diri Sandiaga dari Gerindra tak dibantah Dasco.
Dasko mengaku surat akan diserahkan pada Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Kemudian baru melanjutkan mekanisme selanjutnya.
Diketahui Sandiaga diduga kuat akan bergabung ke Partai Persatuan Pembangunan atau PPP.
Dan tadi juga sudah mohon pamit.
Mudah-mudahan di momen yang spesial ini.
Di hari kedua bulan suci Lebaran.
Bulan suci Ramadan sudah lewat.
Dan kita menyambut tugas-tugas berikutnya.
Pak Sandi juga sudah menyampaikan beberapa hal.
Terutama permintaan maaf kepada Ketua Umum.
Dan tadi juga sebelum pamit sudah menyampaikan satu buah surat.
Buka tapi isinya.
Dan di momen Hari Raya Idul Fitri ini,
Kami sudah bermaaf-maafan.
Dan tentunya apa yang tadi sudah disampaikan.
Dinamika ke depannya kita akan sama-sama simak dan ikuti tentunya demikian.